Upacara Hari Olahraga Nasional di lapangan Gor Pajajaran Kota Bogor, Jawa Barat pagi tadi diwarnai dengan amarah wali kota.
Setelah sebagian peserta kabur meninggalkan jadwal senam.
Wali Kota Bogor, Bima Arya bahkan sempat mengejar para peserta upacara yang kabur.
Itu dibiarin dibuka itu. Mana tadi yang pada keluar, siapa itu keluar?
Wali Kota Bima Arya langsung mengejar sejumlah guru PNS yang kedapatan kabur saat upacara peringatan Hari Olahraga Nasional.
Wali kota bahkan menyisir pelaku hingga keluar area parkir Gor Pajajaran Bogor.
Para peserta upacara yang sebagian besar guru PNS dan siswa sekolah itu diketahui enggan menuntaskan jadwal senam.
Perbuatan oknum guru PNS tersebut dinilai memberi contoh buruk kepada anak didiknya yang melihat.
Rencananya Dinas Pendidikan dan Dispora setempat akan mendata oknum PNS yang kabur dari lokasi.
Nantinya mereka akan dikenai sanksi tegas lantaran melakukan pelanggaran disiplin PNS.
Cek tadi, kalau itu memang guru olahraga, ini mengecewakan sekali.
Mengecewakan, sangat mengecewakan.
Karena anak didiknya ini siswa-siswi ini kan ikut olahraga semua, ikut senam semua.
Kok gurunya marah keluar?
Kalau betul itu olahraga, ini sangat mengecewakan saya.
Harusnya guru olahraga itu yang memberikan keteladanan.
Yang paling sehat, paling rajin olahraga dibanding anak didiknya.
Kalau siswa-siswi, kalau gurunya aja malas olahraga, gimana siswa-siswinya?
Ini penting menurut saya.
Nah, karena itu saya meminta kepada Dispora dan Disdik untuk mengumpulkan seluruh olahraga se-Kota Bogor besok pagi jam 6.
Saya mau bertemu dengan semua.
Terutama yang tadi kabur gitu.